Presiden Republik Indonesia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Yang saya hormati seluruh rakyat Indonesia, dari Sabang sampai Merauke, dari Miangas sampai
Yang saya hormati Ketua, para Wakil Ketua, dan para anggota Majelis Permusyawaratan Rakyat Republik.
Yang saya hormati Wakil Presiden Republik Indonesia, Bapak Haji Muhammad Yusuf Kalla.
Yang saya hormati Ketua, para wakil ketua, dan para anggota lembaga-lembaga negara.
Yang saya hormati para Menteri Kabinet Kerja, pimpinan lembaga pemerintah non-kementerian.
Yang saya hormati Bapak B.J. Habibie, Presiden Republik Indonesia ketiga.
Yang saya hormati Ibu Hajah Megawati Soekarnoputri, Presiden Republik Indonesia kelima.
Yang saya hormati Bapak Tri Sutrisno, Wakil Presiden Republik Indonesia ke-6.
Yang saya hormati Bapak Budiono, Wakil Presiden ke-11 Republik Indonesia.
Hadirin yang berbahagia, saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Para duta besar negara-negara sahabat yang pada pagi hari ini hadir.
Puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Esa.
Karena atas rahmatnya kita dapat menghadiri sidang tahunan Majelis Permusyawaratan Rakyat Republik Indonesia tahun

Esok hari, kita bangsa Indonesia merayakan hari ulang tahun kemerdekaan ke.
Sebuah momentum untuk mengingat kembali semangat persatuan Indonesia.
Yang telah dibuktikan oleh para pendiri bangsa, para perintis dan para pejuang dalam merebut dan mempertahankan kemerdekaan.
Saat itu, semua anak bangsa, semua anak-anak bangsa menyingkirkan perbedaan politik, perbedaan suku, perbedaan agama ataupun golongan, hanya untuk mewujudkan Indonesia merdeka.
Perbedaan bukanlah penghalang bagi para pejuang kemerdekaan untuk bersatu.
Dalam persatuan itulah mereka menemukan energi yang madahsyat untuk menggerakkan seluruh tenaga, pikiran, dan juga tetesan keringat untuk Indonesia merdeka.
Dalam persatuan Indonesia itulah para pejuang kemerdekaan menemukan solidaritas, kepedulian, dan juga semangat berbagi.
Antar sesama anak bangsa.
Solidaritas, peduli, dan berbagi antar sesama saudara, satu bangsa, satu bahasa, dan satu tanah air.
Ini telah 73 tahun merdeka.
Kita harus melanjutkan elan semangat para pejuang kemerdekaan itu untuk bekerja nyata mengisi kemerdekaan.
Untuk bekerja nyata memenuhi janji-janji kemerdekaan.
Dan untuk bekerja nyata mewujudkan keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Dalam perjalanan sebagai bangsa yang merdeka, kita menghadapi berbagai tantangan, berbagai rintangan, berbagai cobaan yang menguji persatuan dan kesatuan bangsa kita.
Karena dalam menghadapi ujian tersebut, kita selalu diingatkan oleh para pendiri bangsa bahwa jatuh bangunnya sebuah bangsa sangat tergantung pada bangsa itu sendiri.
Apakah bangsa itu mau bersatu ataukah sebaliknya, bangsa itu mudah terpecah belah menunggu kehancuran.
Tidak berlebihan pada momentum peringatan Hari Kemerdekaan.
Tahun ini, saya mengajak seluruh anak-anak bangsa, baik yang hadir di ruangan ini ataupun di mana pun saudara-saudara berada.
Untuk kembali pada semangat persatuan Indonesia, kembali pada semangat kepedulian dan berbagi pada sesama anak bangsa.
Tanpa membeda-bedakan asal suku, asal-usul suku, agama, ataupun golongan.
Jika bangsa Indonesia mau tetap bersatu, berbagi, dan peduli pada sesama anak bangsa.
Maka Indonesia bukan lagi hanya sekedar nama ataupun gambar sederetan pulau-pulau di peta dunia.
Melainkan menjadi sebuah kekuatan yang disegani oleh bangsa-bangsa lain di dunia.
Saya yakin dengan semangat persatuan.
Peduli, dan berbagi, ditambah dengan kerja bersama.
Kita akan mampu menghadapi seluruh tantangan masa depan.
Mencapai prestasi bangsa Indonesia yang maju, yang gemilang.
Saudara-saudara sebangsa setanah air.
Sidang majelis yang saya muliakan.
Dalam kedudukan saya sebagai kepala negara.
Melalui sidang majelis ini.
Saya diberikan kesempatan untuk melaporkan secara ringkas kinerja lembaga-lembaga negara.
Kepada seluruh rakyat Indonesia.
Penyampaian laporan kinerja lembaga-lembaga negara adalah sebuah konvensi ketatanegaraan yang baik.
Agar seluruh rakyat Indonesia bisa mengetahui apa saja yang dikerjakan oleh lembaga-lembaga negara.
Untuk menghadirkan semangat keterbukaan dan akuntabilitas.
Bertujuan meningkatkan kepercayaan dan dukungan rakyat.
Kepada lembaga-lembaga negara dalam pelaksanaan tugasnya masing-masing sesuai amanat konstitusi.
Forum ini juga menghadirkan kembali semangat kebersamaan dan persatuan antar lembaga-lembaga.
Negara dalam menghadapi tantangan-tantangan bangsa dan negara, terutama dalam memenuhi.
Janji kemerdekaan seperti tercantum dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 1945.
Kepercayaan rakyat kepada lembaga-lembaga negara adalah sumber kekuatan utama kita dalam langkah.
Lembaga-lembaga negara menjadi lembaga yang kuat dan berwibawa.
Ketika rakyat menghormati, menaruh kepercayaan, dan juga memberikan dukungan terhadap tugas.
Konstitusional yang diembannya.
Dengan demikian, kita harus memaknai kritik dari rakyat kepada lembaga-lembaga negara.
Sebagai wujud kepedulian sekaligus harapan rakyat agar kita bekerja lebih keras lagi.
Memenuhi harapan rakyat tersebut.
Karena itu, kita harus tempatkan forum ini sebagai bentuk kebersamaan lembaga-lembaga.
Negara untuk membangun kepercayaan rakyat.
Sudah hampir 4 tahun ini, pemerintahan yang saya pimpin berjuang memulihkan kepercayaan rakyat.
Melalui kerja nyata membangun negeri. Dari Sabang sampai Merauke, dari Miangas sampai
Pulau Rote secara merata dan berkeadilan.
Kita ingin rakyat di perbatasan, di pulau-pulau terluar, di kawasan tertinggal merasakan kehadiran.
Negara Republik Indonesia sebagai negara besar dengan rentang geografis yang sangat
Luas dengan 260 juta jiwa.
Dan 714 suku kita harus memastikan negara bekerja nyata mengurus dan melindungi segenap.
Bangsa dan seluruh tumpah darah Indonesia.
Mulai tahun pertama pemerintahan, kita membangun fondasi yang kokoh untuk menuju Indonesia.
Yang lebih maju.
Karena itu, pemerintah fokus pada percepatan pembangunan infrastruktur serta peningkatan.
Produktivitas dan daya.
percepatan pembangunan infrastruktur

Bukan hanya dimaksud untuk mengejar ketertinggalan kita dalam pembangunan infrastruktur.
Dibanding dengan negara-negara lain, melainkan juga menumbuhkan sentra-sentra ekonomi baru.
Yang mampu memberikan nilai tambah bagi daerah-daerah di seluruh penjuru tanah air.
Itulah sebabnya infrastruktur tidak hanya dibangun di Jawa, tapi di Pulau Sumatera.
Di Pulau Kalimantan, di Pulau Sulawesi, Kepulauan Maluku, Nusa Tenggara, sampai Tanah Papua.
Karena sebagai bangsa yang majemuk, kita ingin tumbuh bersama, sejahtera bersama.
Dari Sabang sampai Merauke, dari Miangas sampai Pulau Rote.
Satu hal yang tidak boleh kita lupakan dalam membangun bangsa ini adalah membangun mental.
Dan karakter bangsa.
Dalam hal ini banyak yang masih salah pengertian bahwa ketika kita membangun infrastruktur.
Fisik seperti jalan tol.
Bandara, pelabuhan, juga MRT, LRT dilihat hanya dari sisi fisiknya saja.
Padahal sesungguhnya kita sedang membangun peradaban, membangun konektivitas budaya.
Membangun infrastruktur budaya baru.
Pembangunan infrastruktur fisik harus dilihat sebagai cara untuk mempersatukan kita, mempercepat.
Konektivitas budaya yang bisa mempertemukan berbagai budaya yang berbeda di seluruh Nusantara.
Saya hormati, fokus perhatian pemerintah dalam 4 tahun terakhir bukan hanya pembangunan infrastruktur.
Sebagai negara dengan jumlah penduduk hampir 260 juta jiwa, kita percaya bahwa masa depan.
Indonesia terletak pada kemampuan kita untuk mempersiapkan manusia Indonesia yang maju.
Selama ini kita sering bicara tentang kekayaan sumber daya alam, tapi kita seakan lupa bahwa
Indonesia memiliki kekuatan besar.
mereka telah dilihat terang mesmbi
Serta kemampuan menumbuhkan lebih banyak lagi wirausahawan-wirausahawan muda yang kreatif dan inovatif. Tumbuh cepatnya generasi produktif mengharuskan kita bekerja lebih keras lagi untuk menciptakan
Terutama pembukaan lapangan kerja baru dan menyerap pengangguran. Alhamdulillah, dengan kerja bersama, tingkat pengangguran terbuka semakin menurun dari 5,70% menjadi 5,13%. Untuk mencapai kesejahteraan, kita ingin makmur bersama, sejahtera bersama. Untuk itu, pemerintah tidak hanya memperhatikan usaha yang besar.
Tapi juga fokus pada UMKM dan 40% lapisan masyarakat terbawah. Untuk menyasar 40% lapisan masyarakat terbawah, pemerintah tengah menjalankan program reforma agraria dan
Usaha ultramikro, usaha mikro, dan usaha kecil.
Untuk mendorong perkembangan usaha UMKM.
Pemerintah menurunkan tarif pajak final UMKM menjadi 0,5%.
Serta penajaman KUR yang bisa dinikmati 12,3 juta UMKM kita.
Selain itu, untuk memberikan jaminan perlindungan sosial.
Pemerintah bekerja menjaga stabilitas harga bahan-bahan pokok.
Menyalurkan program Keluarga Harapan kepada 10 juta keluarga penerima manfaat.
Serta mereformasi sistem bantuan pangan menjadi program bantuan non-tunai.
Agar lebih tepat sasaran.
Dan cakupannya akan ditingkatkan menjadi 15,6 juta penerima manfaat pada tahun 2025.
Dengan kerja nyata, rasio Gini sebagai indikator ketimpangan pendapatan terus kita turunkan.
Yang saat ini.
Berhasil kita turunkan dari 0,406 menjadi
0,389. Saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Langkah Indonesia dalam melangkah maju membutuhkan partisipasi aktif lembaga-lembaga negara.
Selama setahun terakhir, MPR sesuai tugas konstitusionalnya terus berusaha untuk berperan.
Sebagai rumah aspirasi bersama, rumah kebangsaan, serta pengawal ideologi Pancasila dan kedaulatan rakyat.
Bahwa sistem ketatanegaraan Indonesia.
Harus mencerminkan semangat dan jiwa yang merupakan implementasi dari nilai-nilai Pancasila. Undang-Undang.
Dasar 1945, Negara Kesatuan Republik Indonesia.
NKRI dan Bhinneka Tunggal Ika.
Untuk itu, MPR telah membentuk panitia ad hoc yang diberi tugas untuk mempersiapkan materi.
Tentang reformulasi sistem perencanaan pembangunan nasional serta penyempurnaan sistem ketatanegaraan.
Di negara kita.
MPR juga terus melanjutkan upaya revitalisasi dan reaktualisasi Pancasila sebagai dasar.
Negara, ideologi bangsa dan negara, dan sumber hukum nasional.
Kita mengharapkan agar ada kemitraan intensif antara MPR dan Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Untuk bersinergi mengawal pembinaan ideologi Pancasila kepada masyarakat, lembaga-lembaga.
Pemerintah dan negara.
Sementara itu, DPR juga terus memantapkan konsolidasi kelembagaan melalui peningkatan.
Kualitas pelaksanaan segenap tugas konstitusionalnya.
Terhadap fungsi legislasi, DPR telah menyelesaikan 16 RUU pada tahun sidang.
Beberapa di antaranya merupakan jawaban langsung atas sejumlah tantangan pembangunan yang
Mendesak yang dihadapi negeri kita, baik di bidang keamanan, di bidang hukum, di bidang
Ketenagakerjaan, di bidang sosial, dan di bidang kesehatan.
DPR telah mengakselerasi penyelesaian pembahasan RUU tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 5.
Tahun 2003 tentang penetapan peraturan pemerintah.
Pengganti Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2002 tentang Pemberantasan Tindak Pidana Terorisme menjadi undang-undang.
DPR juga telah menyelesaikan pembahasan tentang RUU Perlindungan Pekerja Migran Indonesia.
RUU Kepalangmerahan, dan RUU tentang Kekarantinaan Kesehatan.
Terkait fungsi pengawasan terhadap jalannya pemerintahan.
dpr telah membentuk empat puluh enam panitrakan
Puluh enam panitia kerja di berbagai ranah pembangunan.
Serta menyelenggarakan uji kelayakan dan uji kepatutan atas usulan pengangkatan sejumlah pejabat publik.
Uji kepatutan dan kelayakan itu antara lain terhadap calon anggota Komisi Informasi Pusat.
Calon Hakim Agung, calon anggota Komisi Nasional Hak Asasi Manusia.
Calon hakim konstitusi.
Calon anggota BPK dan calon gubernur serta deputi gubernur Bank Indonesia.
Selama tahun 2018, DPR telah memberi pertimbangan dan persetujuan terhadap.
Duta besar luar biasa dan berkuasa penuh untuk negara-negara sahabat.
Selain itu, DPR juga melanjutkan diplomasi parlemen untuk memperkuat kerjasama antara Indonesia.
Dengan negara-negara sahabat.
Pada bulan Juli 2018, DPR sukses menjadi tuan rumah kerjasama Parlemen Indonesia.
Dengan negara-negara Pasifik atau Indonesia Pacific Parliamentary Partnership.
Kemudian grup kerjasama bilateral yang dibentuk beberapa tahun yang lalu.
Telah berkembang dengan pembentukan dua kerjasama baru, yaitu dengan Parlemen Negara Sahabat Republik.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air, hadirin yang saya hormati.
Sebagai lembaga representasi daerah, DPD RI terus memantapkan peran konstitusionalnya.
Dalam menjalankan tugas legislasi, pertimbangan, serta pengawasan atas pelaksanaan undang-undang.
Mengenai otonomi daerah dan hubungan pusat dengan daerah.
Sepanjang tahun 2018, DPD berperan penting dalam pengawasan kebijakan moratorium pemekaran daerah.
Pilkada serentak, manajemen kependudukan, evaluasi pelaksanaan otonomi khusus.
Peningkatan kualitas penyelenggaraan ibadah haji, serta regulasi profesi guru dan kesejahteraannya.
DPD juga mendukung pemanfaatan sumber daya energi terbarukan dan pengelolaannya secara berkelanjutan.
Lanjutan. DPD.
Juga turut mendukung kebijakan desentralisasi fiskal yang berkeadilan dan mendorong kemandirian daerah.
Hal ini menjamin kepastian dana transfer ke daerah dan dana desa selaras dengan karakteristik dan kebutuhan daerah.
Sidang majelis yang saya muliakan.
Dalam mengawal pengelolaan dan peningkatan kualitas pertanggungjawaban keuangan negara.
Melalui berbagai rekomendasi serta sejumlah dukungan lainnya.
Telah berhasil memastikan perolehan opini wajar tanpa pengecualian atau WTP.
Bagi laporan keuangan pemerintah pusat dan sebagian besar laporan keuangan pemerintah daerah di tahun 2017.
Rekomendasi BPK yang diiringi dengan beragam dukungan lainnya.
Juga berhasil menaikkan kualitas laporan keuangan dari beberapa pemerintah.
Sesuai target yang ditetapkan pada RPJMN.
Tahun 2018, BPK berinisiatif memberikan perhatian khusus pada suksesnya pengelolaan dana desa.
Yang menyerap porsi cukup besar dari anggaran pemerintah.
Tidak kalah penting, BPK juga melanjutkan komitmennya untuk ikut mendukung pengelolaan kinerja keuangan internasional.
Guna mensukseskan pembangunan antarbangsa.
Di bawah agenda PBB. BPK terus aktif dalam berbagai kongres asosiasi badan.
Koordinir persiapan implementasi tujuan pembangunan berkelanjutan atau Sustainable Development Goals.
Yang telah ditetapkan oleh PBB.
Pada pembangunan bidang hukum, Mahkamah Agung terus berinovasi guna meningkatkan kemudahan bagi masyarakat untuk memperoleh keadilan dan layanan publik.
Seperti penerbitan Peraturan Mahkamah Agung Nomor 3 Tahun 2018 tentang administrasi perkara di pengadilan secara elektronik.
Melalui perma itu, penyelenggaraan administrasi peradilan diubah dari yang sebelumnya bersifat konvensional menjadi sistem elektronik melalui aplikasi e-court.
Dengan begitu, pencari keadilan memperoleh berbagai kemudahan dan efisiensi yang cukup signifikan, mulai dari biaya pengajuan gugatan, waktu, dan lain-lainnya.
Demikian pula Mahkamah Konstitusi.
Yang terus bekerja keras dalam menegaskan peran dan kontribusinya pada penguatan rule of law, konstitusionalisme, dan penerapan prinsip berdemokrasi di negara kita.
Sebagai wujud nyatanya, sampai dengan Juli 2018 MK sudah menerima 63 perkara.
Secara keseluruhan pada tahun 2018 ini MK telah memutus.
Dan mengadili sebanyak 112 perkara yang menjadi perhatian publik.
Seperti pengujian Undang-Undang MD3 terkait dengan pemanggilan paksa oleh DPR.
Hak imunitas anggota DPR, pengujian Undang-Undang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan (LAJ) yang berkaitan dengan keberadaan ojek daring.
Hingga putusan MK yang memastikan advokat dapat menjadi kuasa.
Kuasa hukum di peradilan pajak.
Sama pentingnya kita turut apresiasi upaya Komisi Yudisial dalam meningkatkan akuntabilitas peradilan.
Melalui penegakan kehormatan dan pemeliharaan keluhuran martabat hakim.
Selama tahun 2018, KY telah merekomendasikan penjatuhan sanksi kepada 30 hakim.
KY juga telah memfasilitasi penyelenggaraan pelatihan.
Pelatihan pemantapan kode etik dan pedoman perilaku hakim bagi 117 hakim.
Melalui upaya-upaya tadi, KY berketetapan untuk memastikan peningkatan kualitas peradilan.
Yang makin berbasis pada keseimbangan, yaitu antara independensi kekuasaan kehakiman.
Dengan penguatan akuntabilitas kekuasaan kehakiman.
Saudara-saudara sebangsa, setanah air, dari Sabang sampai Merauke, dari Miangas sampai Pulau Rote.
Segala pencapaian dari lembaga-lembaga negara adalah modal kita bersama.
Untuk melangkah menghadapi tantangan-tantangan di masa depan.
Depan. Sebagai bangsa yang besar, kita akan menghadapi tantangan yang juga.
Besar. Kita bersama harus mampu menyelesaikan janji.
Kemerdekaan terutama mengatasi masalah kemiskinan.
Kemiskinan, ketimpangan antar daerah, dan kesenjangan pendapatan antar warga.
Kita bersama harus mampu menjaga kerukunan, persaudaraan.
Dan persatuan di antara anak-anak bangsa.
Dan kita bersama harus mampu menghadapi tantangan ketidakpastian ekonomi global.
Serta mewujudkan bangsa kita menjadi bangsa pemenang.
Tapi saya yakin sebagai bangsa yang besar dengan modal sosial yang kuat,
Kita akan mampu menghadapi semua tantangan seberat apa pun.
Dari Ranah Minang.
Kita bersama-sama belajar.
Barek samo dipikul, ringan samo dijinjiang.
Berat bersama-sama kita pikul, ringan sama-sama kita jinjing.
Dari tanah Tartar Pasundan, kita bersama-sama belajar.
Sacengret pageh sagolek pangkek.
Kita harus bekerja bersama dengan komitmen dan konsistensi.
Dari bumi Anging Mamiri, kita bersama-sama belajar.
Kita harus.
Kerja keras bersama, ikhlas, dan berdoa agar tujuan kita tercapai.
Dari Bumi Gora kita bersama-sama belajar.
Bareng bejukung, bareng bebose.
Kita kerja bersama, kita nikmati bersama-sama jerih payah kita.
Dari Banua Banjar kita bersama-sama belajar.
Waja sampai Kaputing.
Kita kerja bersama dengan penuh semangat.
Tidak patah di tengah jalan, tidak pernah menyerah.
Saya yakin dengan semangat persatuan dan kebersamaan antar lembaga negara.
Kita akan mampu melewati.
Semua tantangan dan rintangan di masa depan.
Saya yakin dengan teladan dari lembaga-lembaga negara untuk bekerja dalam menjalankan tugas-tugas konstitusionalnya.
Seluruh rakyat akan bergerak membantu.
Saya yakin dengan kerja nyata kita bersama, kita mampu meraih prestasi bangsa.
Kerja kita, prestasi bangsa.
Dirgahayu Republik Indonesia, Dirgahayu Pancasila.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.